Ada pemandangan tak biasa di permukiman warga di pinggir kawasan hutan Maliran,
Dusun Ringin Brajang, Desa Maliran, Kabupaten Blitar.
Boneka orang-orangan mirip Jailangkung terpasang di sejumlah rumah warga.
Mengenakan pakaian bekas, boneka dari kayu ini layaknya orang yang sedang berjaga di depan rumah.
Namun wujudnya bisa membuat bulu kuduk berdiri.
Di Dusun Ringin, pemasangan boneka yang disebut ogoh-ogoh ini merupakan warisan budaya leluhur.
Yang dipercaya warga bisa mengusir pagebluk alias wabah penyakit termasuk virus corona.
Tak hanya itu, warga juga rutin menggelar ritual doa bersama agar pandemi segera berakhir.
Ya pasang kurang lebih 100 ogoh-ogoh supaya bisa selamat semua.
Semua bisa selamat dari corona, bisa jangan sampai menyentuh desa sini.
Makanya dikasih ogoh-ogoh.
Dari warga, setiap ada pacebluk atau wabah, warga setiap selalu memasang seperti penangkal seperti ogoh-ogoh.
Ini dilakukan sudah lama ya, Pak?
Meski demikian, perangkat desa terus mengedukasi warga agar tetap patuh terhadap protokol kesehatan.
Demi menghindari paparan virus COVID-19.